Kita harus gimana? Tanya ke Dik Dik aja. Dik Dik belum bisa dihubungi. Tanya.
Ke Kang Mus. Kata Kang Mus, biarin aja. Ya udah, kalau gitu biarin aja. Ya. Bos nyuruh kantor pusat. Siap. Ini gimana bawanya? Kamu kan pernah bilang kalau saya.
Tapi suka kurang hati-hati.
Maksud kamu apa? Kita cantik atau enggak? Gitu.
Maksud saya kita bakal tangkap polisi juga nggak, Bos?
Waduh, kalau nggak hati-hati seperti racing.
Amit-amit, Bos, kalau kita sampai tangkap polisi mah.
kau bet sama kak junaidi
Bye.
Kak Ubed sama Kak Junaidi.
Di depan kafe.
Junaidi ikut jualan cilok.
Enggak, Kak Junaidi jualan bajigur sama Dewi.
Alhamdulillah ya, usaha kita jalan.
Iya, padahal tukang bajigur yang ngejual gerobak ini ke kita.
Bilang jualan bajigur susah.
Dia bilang mungkin bajigur udah dianggap kuno.

dia bilang mungkin bajigur yang ngejualan
Kamu
Kenapa sih?
Nggak pede kenapa?
Gara gara poster tadi, saya khawatir semua orang sekarang udah waspada.
Takutnya begitu saya selip masuk ke tas, yang punya langsung set ngeliat ke saya.
Ya udah, tukar posisi.
Kamu lagi ngelamun?
Ingat sama Diza.
Mereka tuh sekarang seperti musuhin aku.
Mungkin Gundala lapor polisi.
Gundala siapa, Bos?
Yang ngasih uang 100 juta ke Resti.
Suganda, Bos, bukan Gundala.
Gundala mah putra petir.
Kalau Suganda, saya nggak tahu putra siapa.
Gak usah dibahas.
oke kita nggak perlu ngebahas ubed sama junedi lagi
imitasi juga u
untuk dua kat sini
Masih ingat saya?
Masih atuh, Kang.
Tapi Kang Jamal sekarang kelihatannya.

Resti dan anak buahnya sudah kita tangkap semua, Pak.
Oke, tetap minta keterangan.
Apakah masih ada orang lain yang terlibat dalam komplotan mereka?
Minta keterangan juga dari orang-orang yang selama ini.
Kita ketahui mengintai Resti.
Dan apa hubungannya dengan tindakan penipuan yang dilakukan oleh Resti?
Kita sedang melakukan penjemputan, Pak.
Kami dari kepolisian.
Diharap Anda ikut kami ke kantor polisi sekarang juga.
jangan ikut kami
jangan ikut kami

Mau.
kami sudah mencari penyelesaian
Ke sini? No.
Kita mempunyai petunjuk salah seorang yang menjadi korban Resti.
Kita butuh banyak bukti dan saksi sebelum kasusnya kita limpahkan ke kejaksaan.
Bapak meminta debt collector untuk menagih uang Bapak dari Resti.
Saya terpaksa begitu.
Pasti sudah menipu saya. Dia nggak ada kabar, kabur.
Kenapa Bapak tidak lapor ke polisi?
Di terminal ada Jamal.
Apabila diperlukan, kami meminta kerjasama Bapak Suganda untuk datang ke kantor polisi.
Mau apa ke sini?
Nanya-nanya gitu juga ke orang lain.
Jutaan orang lain yang datang ke terminal ini setiap hari.
Dari pagi sampai malam.
Jamal di terminal.
Itu tempat umum.
Ini tempat umum.
Siapa aja boleh datang ke sini.
Gobang sudah pensiun.
Muslihat sudah nggak ada urusan di sini lagi.
Saya datang ke sini bukan seperti orang lain yang datang ke sini setiap hari dari pagi sampai malam.
Saya datang ke sini untuk mengambil kembali hak saya.
Ini akan kembali menjadi kekuasaan saya.
Kalau kalian masih ingin tetap di sini.
Cari makan di sini.
Kalian harus berada di bawah kekuasaan saya.
makasih ya pak

Thank you.
Thank you.
Thank you.
Jamal ada di terminal.
Ya, terus kamu mau apa nelpon saya?
Tanya ke dik dik aja.
Dik dik belum bisa dihubungi.
Tanya ke Kang Mus.
Kata Kang Mus, biarin aja.
Ya udah, kalau gitu biarin aja.
Bos nyuruh kantor pusat.
Kamu kan pernah bilang.
Kalau saya jualan bubur ayam.
Kamu mau jadi asisten saya?
Terus ini gimana bawanya?

Jualan minuman beralkohol? Bukan, jualan bajigur.
Masa punya bar jualannya bajigur?
Kan bajigur bar.
Kalau cita-cita saya mah sederhana aja.
Bukan mau jadi pilot seperti kamu.
Saya mah tadinya mau jadi karyawan umum aja.
Kerja kantoran pakai baju rapi.
Sabtu sama Minggu libur.
Orang kurang pendidikan seperti kita.
Mana bisa begitu?
Saya juga sempat kepikiran mau wiraswasta.
Tapi nggak tahu mau wiraswasta apa.
Modalnya dari mana?
Persoalan saya juga itu.
Makanya saya ikut jadi copet.
Saya diajak enggak?
Semenjak lihat poster ini.
Saya jadi takut jadi copet.
Takut orang-orang jadi waspada.
Terus kita ketahuan nyopet.
Diteriaki copet.
Terus dikeroyok massa.
Terus kita babak belur.
Terus diseret ke kantor polisi.
Kalau memang udah niat buat jadi copet.
Kita harus jadi copet sejati seperti bos kita.
Gak takut masa.
Gak takut sama polisi.
semenjak liat pas teman
Aku gak ngajak kamu bukannya apa-apa.
Tapi aku pengennya kamu juga punya kafe sendiri.
Kenapa nggak mungkin?
Kita jalanin aja dulu sayang sekarang.
Sambil mikir sama berusaha.
Gimana caranya usaha kita jadi rame.
Kayaknya itu lebih mungkin.
Tadinya saya mau usul gitu.